Rumah Direktur Utama Transjakarta dilempari Molotov Selasa malam.
Polres Jakarta Timur menemukan pecahan botol dan korek api di halaman rumah.
Polisi Resor Jakarta Timur masih menyelidiki kasus pelemparan Molotov di rumah Direktur Utama PT Transjakarta.
Di Kelurahan Jati, Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Dari kamera CCTV di lokasi kejadian terlihat seorang pelaku menyalakan molotov dengan korek api.
Dan melemparkannya ke halaman rumah.
Diduga pelemparan ini terkait dengan unjuk rasa yang terjadi Senin lalu.
Pasca pelemparan Molotov, rumah Dirut Transjakarta dijaga petugas keamanan dari PT Transjakarta.
pembelian molotov di rumah direktur utama pt transjakarta di kelurahan jati kecamatan pulau gadung jakarta timur